Pertumbuhan ekonomi Indonesia pada kuartal kedua
Melesat lebih dari 7%.
Capaian ini sukses menempatkan Indonesia.
Keluar dari kondisi resesi akibat pandemi COVID-19.
Meskipun pertumbuhan di kuartal kedua ini.
Melebihi ekspektasi pasar.
Namun hal ini belum sepenuhnya dirasakan masyarakat secara real.
Lalu bagaimana rencana pembangunan selanjutnya?
Di tengah kondisi pandemi yang menempatkan
Perekonomian dalam kondisi tidak pasti.
Malam ini melalui sambungan Zoom sudah tersambung.
Bersama saya Menteri PPN, Kepala Bappenas Suarso Monoarfa.
Selamat malam, Assalamualaikum Pak Menteri.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat-sehat selalu.
Dan ada kabar baik juga yang kemudian menambah imun begitu Pak ya.
Karena di kuartal kedua ini.
Ternyata pertumbuhan ekonomi melesat lebih dari 7%.
Ini sesuai dengan ekspektasi.
Bappenas tidak, Pak?
Ya, menarik sebenarnya Bappenas.
Sudah pada waktu minggu kedua bulan Juli tahun lalu.
Tahun ini kita sudah.
Menghitung kira-kira sekitar 7,2%.
Tapi kemudian pada waktu awal Agustus.
Kami hitungnya itu ternyata turun lagi di bawah.
Tapi kemudian laporan dari BPS kita mencapai 7,07%.
Cara berpikirnya Fitri nggak terlalu jauh.
Nah, yang paling penting adalah.
Mengapa ini bisa terjadi?
Tidak boleh kita lupa.
Bahwa pada Q2 tahun lalu kita.
Dirembes cukup dalam sekitar 5.
Yang istilahnya itu.
Low base effect kepada pertumbuhan Q2 tahun ini.
Jadi year on year-nya itu menjadi naik sekitar.
7%. Apa pun, kita harus mensyukuri ini.
Untuk itu satu indikasi bahwa.
Membatasi barang dari virus itu sedemikian rupa.
Dengan cara pertama.
Intervensi-intervensi yang bersifat non medis dan non farma.
Yaitu 3M, ya kan?
Mencuci tangan, menjaga jarak.
Dan kemudian 2M-nya itu.
Adalah tidak membentuk crowd.
Tidak membatasi mobilitas.
Jadi akhirnya menjadi 5M.
Nah, sekarang ini kita lakukan itu.
Agar penyebaran ini.
Kita tahu bahwa serangan dari
Varian Delta ini cukup tinggi.
Karena R naught-nya, basic reproduction number-nya ini cukup besar.
Antara 6 sampai 8.
Dan dalam waktu 9 hari.
Itu bisa sampai ke 580-an orang.
Bandingkan dengan yang 0,0-nya.
Kira-kira itu hanya.
Itulah alasannya mengapa pemerintah melakukan PPKM ini.
Jadi kita membuat policy yang sifatnya itu bisa dipertanggungjawabkan.
Secara teknokratik dan saintifik.
Jadi scientific based policy diambil oleh pemerintah.
Cuma kan kita tidak bisa menjelaskan secara rinci seperti ini kepada.
Tetapi setidak-tidaknya.
Untuk mengatasi containment ini.
Nah, di sisi lain, intervensi yang sifatnya.
Sifatnya medis dan farma.
Salah satu adalah vaksinasi.
Dan kemudian treatment terhadap orang-orang yang
Vaksinasi ini seluruh dunia.
Jadi apa yang disebut dengan vaccination gap.
Baik antara negara-negara developed country.
Dan developing country seperti Indonesia.
Negara-negara developed country itu mereka ada.
Nah, karena itulah ini kita berkepentingan ke depan.
Untuk memiliki kemampuan dan kapasitas.
Sekarang kita sedang kembangkan dengan platform protein rekombinan.
Nah, itu juga suatu platform baru.
Dan tahun-tahun orang melakukan penelitian ini.
Dan ini kita dorong supaya kita juga punya kapasitas untuk itu.
Jadi, sekali lagi.
Kita tidak bisa melakukan trade off.
Antara sehat dengan tidak.
Jadi kita tetap membuat.
Melindungi seluruh tumpah darah.
Kita tidak menghendaki terjadi lagi.
Audit yang luar biasa dan kemudian penyebarannya.
Tidak terkelola dengan baik.
Mobilitas memang dibatasi pada.
Pulang yang karena terjadi outbreak.
Mulai di Jawa Tengah kemarin.
Terkait dengan Delta.
Nah, jadi ini yang kita coba.
Memang punya akibat nanti terhadap pertumbuhan ekonomi mungkin.
Pada triwulan yang ketiga.
Tetapi pemerintah telah membuktikan.
Intervensi dari realisasi anggaran pemerintah.
Yang sampai dengan.
Tetapi memberikan kontribusi yang signifikan terhadap konsumsi.
Kemudian juga kita mendorong.
Kecepatan ini pada Q3 dan Q4.
Bisa mendorong ini.
Termasuk percepatan realisasi pembangunan infrastruktur.
Yang memang sudah diprogramkan dan.
Ini menciptakan lapangan kerja yang luas.

kejar naik kreasi kita berharap pada akhir tahun ini semua sudah di
Ya, kita berharap pada akhir tahun ini semua sudah
Semua targeting herd immunity itu bisa dicapai.
Karena kita sudah mendapatkan konfirmasi sekitar 440.
Puluhan juta dari apa namanya.
Kita peroleh secara bertahap.
Memang pada bulan-bulan ke depan ini kita akan
Memang vaksinator jadi persoalan.
Dan itu sedang diupayakan sedemikian rupa nanti akan terbuka.
Lalu kita juga berharap daerah.
Segera bisa membelanjakan untuk menjaga momentum yang.
Hari. Ya, dan kerjasama antara fiskal, otoritas fiskal.
Moneter termasuk dalam dan sharing di mana dana.
Relaksasi ya bagi para apa.
Perusahaan-perusahaan ini sehingga tidak.
Terjadi.
Supply shock itu nggak terjadi.
Demikian juga di production.
Dan akibatnya production line masih ekspor kita meningkat.
Yang kita harapkan adalah kita juga seharusnya bisa menekan impor.
Karena dengan belanja melalui digital ini banyak barang-barang yang juga masuk dari luar.
Dan kita lihat juga pada saat yang sama hampir semua negara-negara mengalami tingkat.
Yang baik.

Tadi itu apa low base.
Efek itu. Nah, ini tentu membangun satu lingkungan yang memungkinkan kita untuk mempertahankan momentum ini. Dan Baik, Pak Menteri.
Kita berusaha mendorong penggunaan produk dalam negeri ya, supaya ini juga bisa.
Pak Menteri, ya.
Mohon maaf saya potong sebelum tadi berbicara mengenai kelanjutannya.
Tadi Anda sudah menyampaikan secara komprehensif apa saja yang sudah dilakukan pemerintah.
Tapi ketika ada angka yang muncul melesat lebih dari 7% pertumbuhan ekonomi.
Ini kemudian banyak pertanyaan dari masyarakat juga, Pak Suarso.
Mengapa kemudian secara keseluruhan masyarakat sebenarnya belum merasakan?
Pertumbuhan ekonomi yang secara nyata bisa berdampak terhadap masyarakat.
Tadi Pak Menteri mengatakan begitu, sudah banyak strategi yang dilakukan untuk menciptakan lapangan kerja.
Tapi faktanya di lapangan saat ini kita tahu hal yang berbeda terjadi, Pak.
Begini kan, Elvira.
Ini Q2 itu kan mulai dari bulan April, Mei, Juni kan.
Outbreak yang kedua kita alami kan di akhir di awal bulan Juni itu.
Kan begitu ya.
Jadi di akhir.
Juni baru kita merasakan. Jadi.
Jadi beda sekali.
Dan jadi ledakan outbreak yang kita dapatkan dengan Delta ini kan justru di akhir dari triwulan kedua.
Nah, nanti kita akan lihat di triwulan ketiga ini.
Karena pembatasan PPKM itu kan sekarang.
Kalau dari Google Mobility.
Itu memang jadi pengetatan pada saat ini.
Tapi kita ingin tetap menjaga momentum ini.
Supaya kita nggak lepas.
Ujung dari cerita ini semua adalah kita harus tetap.
Kita harus mampu melakukan penanganan terhadap COVID-19.
Tidak boleh ada satu daerah yang tertinggal.
Tidak boleh ada satu komunitas yang tertinggal.
Tidak boleh ada satu orang warga yang tertinggal.
Demikian juga secara internasional.
Tidak mungkin sebuah negara.
Itu dia sudah di depan negara P3.
Amerika Serikat sendiri kemarin juga pernah sampai 100 ribu.
Yang kasus baru.
Indonesia sudah turun di 30-an.
Jadi memang berbeda-beda keadaannya.
Dan yang paling penting, memang tidak ada obat resep yang mujarab untuk di setiap negara.
Tetapi yang penting adalah.
Proses good governance-nya tetap terjaga.
Nah, partisipasi seluruh masyarakat itu sangat kita harapkan.
Karena semua negara terdampak dengan pandemi COVID-19.
Terutama imbasnya luar biasa pada saat varian Delta menyebar begitu Pak ya.
Tidak hanya di Indonesia tapi di negara lainnya.
Nah, kita berbicara mengenai penanganan pandemi.
Tadi Pak Menteri sudah menyampaikan banyak hal.
Tapi kita melihat bagaimana kemudian masalah data itu menjadi penting untuk penanganan pandemi.
Bagaimana Pak Anda melihat data-data angka-angka yang muncul dalam penanganan pandemi?
Contoh kasus misalnya pada saat distribusi bantuan sosial kepada masyarakat.
Bagaimana mensinkronkan data-data ini?
Ya, memang data itu kan harusnya ada updating.
Kita sudah.
Minimalkan ya supaya.
Yang tidak patut tidak masuk.
Yang pasif harus masuk terhitung gitu kan.
Jadi inclusion dan exclusion error itu kita kurangi.
Jadi supaya tepat.
Memang data-data ini sifatnya kan bergerak gitu.
Jadi data yang bergerak.
Nah, ini.
Caranya adalah tentu dengan digitalisasi dan kemudian harus real time.
Makanya misalnya untuk kasus COVID saja kita kan ada coba melindungi diri.
Nah, itu yang dibuat oleh Kementerian Kominfo.
Nah, itu tidak semua masyarakat mau menggunakannya.
Nah, itu penting untuk kita semua.
Juga yang bisa melihat di mana terjadi penularan.
Dan memudahkan kita untuk melakukan tracing.
Dan akhirnya kita memudahkan untuk melakukan treatment.
Dan memudahkan kita juga untuk memberikan bantuan-bantuan.
Sosial supaya terjaga daya belinya.
Menurut Anda permasalahan data ini hanya masalah infrastrukturnya saja?
Atau memang ada ego sektoral yang terjadi, Pak Menteri?
Saya tidak bisa mengatakan begitu.
Tetapi memang proses.
Digitalisasi ini kan pertama kita harus punya sistem yang benar-benar adil.
Masuk misalnya bagaimana anak-anak murid-murid kita ya yang sekolah di tempat-tempat ketika.
Sinyal itu biar kan begitu.
Nah, itu makanya kita juga sedang mengejar infrastruktur dari digital ini.
Agar benar-benar di last mile-nya itu.
Di daerah-daerah yang tertinggal itu benar-benar tersedia.
Sehingga semua data juga bisa dimanfaatkan.
Dibutuhkan. Nah, Bappenas sendiri sudah mencoba di beberapa titik, beberapa desa.
Kita membuat menarik data.
Desa, kita menghidupkan kembali monograf desa.
Kalau monograf desa dulu itu ada manual.
Sekarang manual itu dilengkapi dengan kita sudah bisa ditarik.
Jadi kita bisa lihat data-data di desa itu apa yang terjadi.
Dan perubahan demografinya, termasuk orang sehat, sakit, kerja, dan seterusnya.
Jadi mudah-mudahan ini bisa.
Kita sudah coba di beberapa titik.
Kalau ini bisa dipakai nanti di seluruh Indonesia.
Dan ini akan bermanfaat buat kita semua.
Pertanyaan penutup saya.
Kita tidak tahu kapan pandemi akan berakhir.
Saat ini berbagai strategi telah dilakukan oleh pemerintah.
Anda tadi sudah menyampaikan kemungkinan di kuartal ketiga angkanya tidak semanis seperti kuartal kedua ini.
Begitu ya Pak Menteri?
Apa strategi selanjutnya yang lebih real bisa disampaikan kepada masyarakat, Pak Menteri?
Pertama, mari kita sama-sama.
Jadi bukan hanya pemerintah.
Tapi marilah kita bersama-sama melakukan memberikan partisipasi kita.
Memberikan kontribusi kita.
Kemudian dan 2M itu dalam rangka penanganan COVID.
Itu pertama saya kira.
Jadi kalau ini bisa benar-benar.
Jadi tidak ini.
Memang kita menyadari bahwa pada saat yang sama orang perlu makan,
Ini dan seterusnya.
Pada posisi-posisi itu ada intervensi dari pemerintah.
Masuk buat masyarakat yang memang hak.
Kemudian kelonggaran kelonggaran.
Relaksasi pada perusahaan-perusahaan UMKM.
Semua juga kita lakukan.
Jadi itu bagian yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan kita berharap ada resiprokal dari masyarakat.
Nah, yang berikutnya kita harus menjaga.
Jadi optimisme ini penting.
Itu juga satu obat gitu buat memperkuat diri kita.
Nah, mekanisme ini antara lain misalnya.
Bisa mempersiapkan diri gitu.
Terjadi upskilling bagi para orang yang tadinya bekerja di masa masa sebelumnya.
Setelah pandemi ini pasti akan terjadi pergeseran dari jenis-jenis pekerjaan.
Dan jenis-jenis pekerjaan baru itu terbuka luar biasa.
Dan tentu membutuhkan reskilling, upskilling dari orang-orang itu.
Nah, pemerintah menyediakan peningkatan kapasitas ini buat mereka.
Dan mudah-mudahan itu bisa dimanfaatkan.
Dijemput oleh mereka.
Baik. Dan yang terakhir tentu kami berharap daerah itu tidak menahan-nahan anggarannya.
Supaya segera anggarannya juga dibelanjakan.
Nah, itu sangat membantu.
Menggerakkan ekonomi ya.
Jadi kalau ada yang nakal, nahan anggaran nanti akan disentil oleh pemerintah pusat, begitu ya Pak Menteri?
Ya.
ya karena sekarang
Apa,
Bencana.
Baik, Kepala Bappenas Pak Suarso.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam Pak, sehat-sehat selalu.